Misteri masih menyelimuti penemuan empat mayat di dalam sebuah rumah di perumahan Citra Garden Extension 1 Kalideres, Jakarta Barat pada Kamis 10 November lalu.
Belakangan keempat korban diketahui merupakan satu keluarga.
Yakni suami istri RG 71 tahun, RM 68 tahun, dan sang anak DF 42 tahun.
Serta saudara ipar suami berinisial BG 68 tahun.
Penemuan mayat ini bermula dari kecurigaan warga dan petugas PLN yang mencium bau bangkai di rumah korban.
Tetangga korban mengungkapkan terakhir sempat bertemu RG sekitar satu bulan sebelumnya.
Tetangga sempat curiga dan menanyakan keberadaan penghuni lainnya, namun dijawab korban sudah pindah.
Kapolres Metro Jakarta Barat Kombes Pasma Royce yang ditemui pada Jumat siang mengungkapkan fakta yang mengejutkan.
Yakni hasil autopsi menemukan jika keempat jenazah tidak menerima nutrisi, cairan, dan makanan.
Selama 3 minggu yang diduga menjadi penyebab kematian korban.
Selain itu tidak ditemukan tanda kekerasan maupun tanda orang keluar masuk rumah korban.
Berdasarkan dari pemeriksaan bahwa dari lambung para mayat ini tidak ada makanan.
Jadi bisa diduga berdasarkan dari pemeriksaan dari dokter laboratorium.
Bahwa mayat ini tidak ada makan dan minum cukup lama. Karena itu.
Fakta lain yang terungkap adalah keempat korban tidak tewas dalam kurun waktu yang bersamaan.
Dan jenazah ditemukan di ruang berbeda di dalam rumah.
Selain fakta dugaan tewas karena kelaparan dengan waktu berbeda,
Fakta lain yang masih menjadi pertanyaan adalah soal hilangnya mobil korban.
Sejauh ini, polisi juga masih memeriksa isi percakapan dan komunikasi di ponsel para korban.
Dan hingga Sabtu pagi, polisi telah memeriksa 6 saksi.
Di antaranya adalah Riz Astuti.
Adik dari korban berinisial RM.
Riz Astuti mengaku dirinya berkomunikasi dengan sang kakak 5 tahun yang lalu.
Dan dirinya juga heran dengan dugaan kematian sang kakak karena kelaparan.
Masalahnya, kondisi keuangan keluarga ini tidak bermasalah.
Sedang-sedang aja biasa ya kalau menurut saya.
Nggak pernah ada keluhan dan sebagainya.
Ya istilahnya standar lah, umum gitu.
Kalau secara ekonomi.
jadi tak punya makan
Cukup. Tapi pernah ngeluh nggak punya makanan? Enggak. Nah, justru itu kita udah berapa puluhan tahun kan nggak pernah kontekan.
Itu yang jadi masalah.
Tidak pernah berkomunikasi dengan keluarga inti karena dia yang perempuan itu 7 bersaudara.
Terus kemudian kemarin yang disampaikan bahwa tidak ditemukan sisa ataupun bekas makanan di lambung itu.
Itu keterangan sementara, tapi belum tentu itu menjadi penyebab kematian.
Dari fakta yang telah diungkap polisi, sejauh ini kasus penemuan 4 mayat dalam sebuah rumah di Kalideres masih menyisakan tanda tanya.
Publik pun berharap polisi bisa mengungkap kasus ini termasuk motifnya hingga tuntas, sehingga peristiwa tragis serupa tidak terulang kembali.
Tim Liputan CNN Indonesia.